Sekarang yang terpenting adalah kamu berakting bagaimana caranya mereka memperhatikan kamu.
Kamu harus menarik simpati mereka.
Kamu harus meyakinkan mereka kalau kamu itu depresi.
Kamu putus asa dengan keputusannya Om Arta dan Afif yang akan membawa Bella kembali ke Jakarta.
Udah, kamu tenang aja.
Tante Sylvia sama Raina itu gak akan bangun.
Tenang aja, dia bakal pules.
Kamu kasih apa mereka? Nih.
Ini senjata rahasia.
Dia akan pules sampai 10 jam.
Kenzo, Papa salah apa?
Kak Alika ngebuat kamu nangis ya.
Bukan, Papa lebih jahat daripada Kakak Alika.
Papa pulang ya, kamu tunggu di rumah.
Tuh kan, Papa jahat.
Tante Bella pergi, dia ketemu orang.
Orangnya ngajak Tante Bella ke Jakarta.
Kamu gak usah nangis.
Tunggu di rumah, Papa pulang sekarang.
Aku terpaksa ngelakuin ini semua.
Dan demi kamu sendiri.
Hate you, Raffi.
At you! Semua.
aku benci kamu
aku benci kamu
aku benci kamu
Kamu.
Hancurkan semuanya.
Kamu bilang Bella tidak akan bisa ditemukan.
Afif dan Arta bisa menemukan Bella.
Dan yang parahnya lagi, mereka ngebawa Bella ke Jakarta.
Kamu tenang aja, Laura.
Aku akan bereskan semuanya.
Aku akan pastikan Bella tidak menginjakan kaki di Jakarta.
Saya nggak percaya sama kamu lagi.
Memangnya apa yang bisa kamu lakukan?
Bilang sama dia.
Gak usah khawatir.
Om Rafiq akan bereskan semuanya.
Lama banget sih angkat teleponnya.
Pokoknya Mama sekarang ke sini ya.
Memangnya ada apa ya, baby?
Udah cepetan pokoknya ke sini aja sekarang.
Aku ada sesuatu yang bakal bikin kita kaya.
Dan aku yakin, Ma.
Gak akan ada yang mencurigai kita.
Karena Bi Lastri udah kabur.
Aku yakin semua orang bakal mencurigai Bi Lastri.
Cepet ya, Ma.
Oke, baby. Mama segera ke sana.
Kan lagi menyusui dede bayi ya?
Kakak kenapa diem aja?
Kakak kasih tahu aku udah salah apa?
Kamu tuh pura-pura nggak tahu atau gimana sih?
Kamu tuh gak ngerti ya perasaan orang.
Ya, kamu tuh egois, Bella.
Kamu setuju menerima kerjaan dari Pak Arta di Jakarta kan?
Yang artinya kamu akan pergi ke Jakarta dan ketemu sama Afif, iya kan?
Terus kalian akan kembali, Bella. Kalian akan bersatu.
Dan Syifa, kalian juga akan mengambil dia kan dari aku sama Mas Iko.
Aku mempertaruhkan nyawa anakku untuk bayi kamu.
Terus ini balasan kamu, Bella.
Kak, itu gak bakal terjadi.
Lagi pula Kak, aku ke Jakarta itu karena tawaran kerja dari Om Arta.
Bukan karena Afif.
Ini pekerjaan yang dulu papa kerja, Kak.
Gak mungkin, Bella.
Kalau Afif tahu anak ini adalah anaknya, dia pasti akan mengambilnya.
Aku gak bakal biarin itu terjadi, kakak percaya sama aku.
Itu benar deh.
Itu pasti akan terjadi, deh.
Sebaiknya kamu lupain semua ide kamu ini. Kamu lupain itu.
Apa? Lupain? Nggak mau.
Cynthia, kalau kamu tetap mengambil barang-barang itu, mereka bisa mencurigai kamu.
Itu nggak mungkin. Aku nggak mungkin ketahuan.
Sekarang Bi Lastri itu kabur dan gak ada yang tahu dia kabur ke mana.
Aku yakin semua orang pada nuduh dia.
Pokoknya, aku akan tetap ambil uang dan perhiasan yang ada di brankas itu.
Cynthia, masalahnya bukan Ade mencurigai.
Kamu itu benar-benar sulit diberitahu.
Walaupun mereka tidak mencurigai kamu, tapi perhatian mereka teralihkan.
Sekarang yang terpenting adalah kamu berakting bagaimana caranya mereka memperhatikan kamu.
Kamu harus menarik simpati mereka.
Kamu harus meyakinkan mereka kalau kamu itu depresi.
Kamu putus asa dengan keputusannya Om Arta dan Afif yang akan membawa Bella kembali ke Jakarta.
Udah, kamu tenang aja.
Tante Sylvia sama Raina itu gak akan bangun.
Tenang aja, dia bakal pules.
Kamu kasih apa mereka? Nih.
Ini senjata rahasia.
Dia akan pules sampai

Sekarang kamu minum ini.
Kamu apa-apaan sih, Ren? Enggak lah.
Aku gak mau.
Kamu depresi, putus asa.
Kehilangan harapan untuk hidup sehingga kamu mencoba untuk bunuh diri.
Dengan begitu keadaan akan berubah.
Keluarga ini akan simpati sama kamu.
Keinginan kamu agar Bella tidak kembali ke Jakarta.

Cynthia, dengar aku baik-baik.
Tante Sylvia dan Raina sudah minum ini terlebih dahulu.
Mereka cuma tidur 10 jam.
Ngapain kamu ada di kamar anak saya?
Astaga, kamu mau membunuh anak saya?
Ini nggak akan membuat anak tante buru-buru mati.
Tante nggak usah khawatir.
Gak lucu ya?
Tante, nggak usah marah-marah dulu.
Aku akan jelaskan semuanya.
Kalau Afif tahu soal anak ini.
Dan aku gak akan ikhlas deh.
Karena anak itu sudah menjadi anak aku dan juga anak Nur.
Seperti yang kamu bilang.
Kak, percaya sama aku.
Dia nggak akan tahu soal ini.
Aku gak bakal kasih tahu dia, Kak.
Aku gak bakal balikan lagi sama Afif.
Ini semua semata-mata karena Om Arta, Kak.
Om Arta itu udah nawarin pekerjaannya untuk aku.
Pekerjaan yang dulu Papa jabatin, Kak.
Apa kamu lupa bagaimana mereka mengusir kita tepat?
Di saat papa kita dikuburkan.
Kamu lihat di mana Mama sekarang?
Mama di rumah sakit jiwa, Dek.
Dan itu semua karena perbuatan mereka.
Itu semua karena mereka, Dek.
Aku tahu itu semua salah.
Tapi itu bukan kesalahan dari Om Arta.
Kalau saja Om Arta nggak koma.
Pasti semua ini gak akan terjadi, Kak.
Aku mohon kakak lupain semuanya yang udah terjadi.
Bella, aku akan jemput kamu jam 9 pagi ya.
Kamu siap-siap aja.
Iya, aku siap-siap ya.
Sudahlah, Mas Iko.
Percuma kamu ngomong panjang lebar sama si Bella.
Dia nggak akan denger, Mas.
Karena dia sudah kemakan omongan manisnya Afif sama Om Arta.
Dia nggak sadar kalau dia itu sudah dibodohin sama mereka, Mas.
Silahkan kamu pergi.
Tapi yang pasti aku nggak akan kembali ke Jakarta.
Karena sudah cukup.
Aku menderita gara-gara mereka.